Sampai babak belur gini. Ah, ayo kamu bantuin teman kamu nih. Ayo, siap nanti kita bantu Tante. Pasti kita bantu Bu. Ah, iya. Bu belakang dulu. Iya, Tante. Cuman tadi tuh. Wah! Lu siapa sih? Hah? Main datang-datang pukul gua aja, hah? Lu siapa? Mau tahu alasannya kali ini gue pukul lu?
Iya, gue mau tahu.
Lo tau kan ini tempat skate?
Bukan tempat berantem.
Ingat ya, Man.
Urusan kita belum selesai.
Besok cek ke kosannya Roman ya.
Ya gak tahu, tadi sih gue liat bengep mukanya.
Kayaknya habis dipukulin deh.
Aduh Sam, lu kalau udah tau udah dipukulin.
Bukannya lu langsung cek dia aja sendiri.
Ya sekarang lu baikan sama dia.
Gue nyuruh kok lo nyuruh balik sih?
Ah, udah cek aja besok ah.
Lama juga ya gue gak bikinin Roman sandwich.
Dulu kan dia suka banget sama sandwich buatan gue.
Tau aja gue belum sarapan.

Cuman kok.

Mau diapain?
Tenang aja.
Nah, sekarang udah gak ada seladanya.
Jadi lo bisa makan, oke?
Lo jangan minta bikinin sandwich ke yang lain ya.
Ke yang lain siapa sih emang?
Gak ada lah.
Ya kali gitu bakalan ada yang bikinin lo sandwich lagi selain gue.
Gue bakalan anterin sandwich ini ke kosannya Roman.
Dia pasti bakalan seneng banget.
Dan pasti Roman bakalan inget sama kedekatan kita dulu.
Masih tidur kayak beruang madu.
Semua libas.
Ah, lu ganggu aja orang tidur.
Gue tuh lagi mimpi sama Katy Perry jalan-jalan ke pasar kaget.
Hibernasi aja lu ah.
Ayo berangkat, kita ada misi ke kosan Roman.
Misi, misi emang lewat depan orang apa harus misi?
Dari siapa sih?
Ini misi dari Baginda Samuel.
Dia nyuruh kita untuk ngecek ke kosannya Roman.
Ayo buruan, Bob ah.
Banget lu.
Gua kasih tahu ya, kita ngapain ke kosannya Roman?
Roman kalau misalnya di kosan paling lagi bikin puisi.
Nggak bisa diganggu doi.
Saya tidak tahu.
Lo gak ganti baju dulu?
Situ pakai sepatu siap-siap.
Persahabatan kita kayak kepompong.
Kadang kepo, kadang rempong.
Kita akan tua sampai ompong.
Gua dulu sama Iya.
lo ngerti nggak persahabatan
Saya tidak tahu.
ah udah lah berangkat berangkat berangkat
Ayo kita berangkat.
Elah, lebay banget.
Udah ini bawa mayat dong. Ayo.
Bakar semua puisinya.
Ini benar-benar nih kita udah.
Keren gini, udah gua udah kayak Justin Bieber gini. Kalau si Roman masih tidur nih.
Awas aja. Plekin aja udah.
Suara apaan tuh?
Wah, Roman bakal lagi.
Wah.

Roman.
Tantangan gua lu ya? Hah? Siapa yang nyuruh sini? Siapa? Ngaku lu! Roman! Roman! Siapa mereka? Kamu ada masalah apa dengan anak-anak itu?
Tapi saya nggak tahu siapa mereka.
Aldo, tolong dengerin ya.
Ibu di sini hanya menerima.
Anak kos yang baik-baik aja.
Tolong jaga kelakuan kamu.
Jangan sampai penghuni lain di sini gak betah gara-gara kamu.
Saya minta maaf, Bu. Saya janji nggak akan pulang lagi.
Aduh, lihat deh.
Sampai babak belur gini.
Ayo kamu bantuin teman kamu nih.
Ayo, siap nanti kita bantu nanti.
Kita bantu.
Bu, belakang dulu.
tante itu bapak siku
Man, tadi tuh siapa sih? Kok bisa kayak
Gak tau gue juga.
Pak, ikut aku yuk, aku mau jogging nih.
Bukannya harusnya ke sekolah?
Papa, please deh. Ini tuh hari libur kali.
Papa kenapa sih?
Lagi mikirin apa? Tante Tiana?
Sekarang bagaimana Papa nggak mikirin Tante Tiana?
Kalau diteleponin terus, teleponnya nggak aktif.
Papa khawatir dia menolak tuh lamaran Papa.
Ada yang telepon tuh.
Aku bisa ketemu sama kamu kan sebentar?
Tiana, iya tentu aja bisa.
Ya udah kalau gitu kita ketemu di cafe yang kemarin ya.
Oh, oke, aku siap-siap dulu ya. Kita ketemu di sana. Oke.
Bukannya mau pergi, udah pergi aja. Papa mau ketemu dengan Tante Tiana.
Emang ya kalau orang lagi jatuh cinta lupa sama umur.
Papa udah tua, kayak anak muda aja kalau kayak gitu.
Mbak, Mas, aku pergi ketemu sama Mas Andika dulu ya.
Mas, kamu janji ya harus cepat sembuh.
Aku gak mau ngeliat kamu kelamaan di sini soalnya.
Syukur ya, Mas. Tiana bisa jadi jalan keluar untuk permasalahan kita.